Ketua Komando Satuan Tugas Bersama Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Memberikan orasi politik di depan kader Partai Demokrat.
AHY menyampaikan kritiknya terkait masalah sosial ekonomi di masyarakat.
Dan menagih janji pemerintah terkait program Revolusi Mental.
Dalam orasi bertajuk Dengarkan Suara Rakyat di Jakarta Convention Center,
Sabtu 9 Juni 2018, Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY membuka orasi politiknya.
Dengan menyinggung kembali masalah keamanan dari teror di Makobrimob dan Surabaya.
Secara khusus, AHY menyinggung masalah sosial ekonomi masyarakat.
Berdasarkan kunjungan ke beberapa daerah yang pernah ia lakukan.
Anak Ketua Umum Partai Demokrat ini menilai ada penurunan daya beli dan konsumsi di masyarakat.
Jika dibiarkan, hal ini dapat menambah persoalan sosial di masyarakat.
Selain masalah sosial ekonomi,
AHY juga menagih janji salah satu program kerja Jokowi, revolusi mental.
Pemerintahan Jokowi JK dianggap sukses dalam melakukan pembangunan infrastruktur.
Namun belum menghasilkan apa pun dalam masalah pembangunan karakter bangsa.
Sebagian besar rakyat menaruh harapan kepada program pembangunan manusia Indonesia.
Ketika pemerintah saat ini berhasil membangun ribuan kilometer jalan.
Dan proyek infrastruktur lainnya.
Lantas, kita patut bertanya, apa kabar revolusi mental?
Dikutip dari situs resmi Kementerian Komunikasi dan Informatika,
Pemerintah menetapkan pembangunan infrastruktur sebagai salah satu sasaran prioritas 2018.
Untuk belanja infrastruktur sendiri,
Pemerintah telah menganggarkan 409 triliun rupiah.
Pada RAPBN 2018.
Namun, putra sulung Susilo Bambang Yudhoyono ini menilai.
Pembangunan infrastruktur sedikit mengesampingkan janji politik Presiden Joko Widodo.
Kita ingat revolusi mental adalah konsep pembangunan manusia Indonesia.
Yang gencar dijanjikan di saat kampanye.

Dalam perjalanannya, nampaknya kurang mendapatkan perhatian kita semua.
Kita larut dalam hiruk pikuk pembangunan infrastruktur.
Pemerintah mencanangkan pembangunan infrastruktur menjadi tiga bagian utama.
Infrastruktur ekonomi dengan anggaran Rp395 triliun.
Infrastruktur sosial dengan dana 9 triliun rupiah.
Dan dukungan infrastruktur dengan alokasi Rp5 triliun.
Ari Yulianto, CNN Indonesia.
sampai jumpa di video selanjutnya